Paslon 3 ada, jika ada hal-hal yang kurang berkenan, ya sudah ada jalurnya masing-masing, monggo ya.
Tiga ada jika ada hal-hal yang kurang berkenan, ya sudah ada.
Jalurnya masing-masing, monggo. Ya. Minta pemilihan. Hah? Sesuai nggak, Mas, dengan hasil pilpres?
Ya monggo, diproses saja melalui jalur-jalur yang sudah ada ya. Tapi minta pemilu ulang, Mas, relevan nggak sih, Mas? Hmm? Meminta pemilu ulang itu relevan?
Ya monggo, itu tadi loh jawaban saya.
Jika nomor 1, nomor 3 ada hal-hal yang kurang berkenan, silahkan diproses melalui jalur-jalur yang sudah ada.
Kalau pemilu diulang tanpa Mas Gibran itu?
Misalnya nanti diulang, terus jagoannya kalah, apa minta diulang lagi? Apakah minta diulang sampai menang?
Sekali lagi, kalau ada yang kurang berkenan, silakan melalui jalur-jalur yang sudah ada. Ya.
Kan sudah ada mekanismenya sendiri-sendiri.
Saya Liviana Cherlisa. Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media.